Mantan Direktur Utama PT Pertamina Persero.
Karen Agustiawan hari ini akan menjalani sidang tuntutan.
Kasus dugaan korupsi pengadaan gas alam cair di PT Pertamina.
Kasus ini diduga merugikan negara hingga 2,1 triliun rupiah.
Jaksa hari ini membacakan tuntutan terhadap mantan Dirut Pertamina.
Tindakan melawan hukum dilakukan Karen.
Dengan melakukan kontrak perjanjian.
Dengan perusahaan Corpus Christi Liquefaction atau LLC.
Jaksa menyampaikan tindakan yang dilakukan oleh Karen.
Yakni memberikan persetujuan pengembangan bisnis gas.
Pada sejumlah kilang LNG berpotensi di Amerika Serikat.
Tanpa adanya pedoman pengadaan yang jelas.
Karen diduga telah memperkaya diri sendiri.
Hingga 2,1 triliun rupiah.
Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia.
Jusuf Kalla datang sebagai saksi meringankan.
Yang mengambil kebijakan secara bisnis.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Jalannya sidang tuntutan telah berlangsung.
Terhadap terdakwa Karen Agustiawan.
Dan surat tuntutan ini juga masih dibacakan.
Tadi beberapa poin dari surat tuntutan.
Bahwa di Rut Pertamina.
Atau didakwa melakukan tindak pidana korupsi.
Proses kerjasama atau perjanjian bisnis.
Pada masa kepemimpinan Karen.
Ini diklaim tidak sesuai dengan prosedur.
Karen melakukan kerjasama bisnis.
Direksi Komisaris PT Pertamina.
Nah, dalam proses berjalan.
Ini kemudian juga diketahui bahwa.
Sama sekali tidak dinikmati oleh masyarakat.
Karena tidak bisa atau tidak berhasil.
Dan kemudian juga akhirnya Pertamina.
Harus atau terpaksa menjual rugi.
Karen didakwa meraup.
Pemasok LNG ini senilai triliunan rupiah.
Sehingga memang total kerugian negara.
Yang dihitung kalau dikonversi ini.
Mencapai tadi hampir 2 triliun rupiah.
Nah, tapi dalam proses persidangan sebelumnya.
Atau dalam tahap persidangan sebelumnya.
Khususnya pada proses eksepsi.
Karen Agustiawan membantah seluruh dakwaan.
Dengan menyebutkan bahwa proses pengadaan LNG.
Pada tahun 2011 hingga 2014 silam.
Karena pada saat itu sudah melalui proses.
Dan kemudian juga prosesnya sudah disetujui.
Oleh jajaran direksi PT Pertamina.
Dan kemudian juga bahkan sudah ditandatangani.
Oleh pemerintah melalui Menteri BUMN.
Yang pada saat itu dijabat oleh Dahlan Iskan.
Nah, tentu kita akan ikuti bersama.
Jalannya sidang pembacaan tuntutan.
Juno, karena masih berlangsung sampai dengan saat ini.
Apa nanti yang akan dituntut oleh jaksa penuntut umum.
Kalau kita melihat pasal yang dikenakan.
Oleh JPU ini ancaman hukumannya adalah.
Nah, tapi dalam kasus ini yang juga perlu kita cermati.
Juno, apakah jaksa penuntut umum
Dalam proses persidangan sampai di tahap ini.
Berhasil meyakinkan hakim bahwa kerugian negara.
Yang diakibatkan oleh pengadaan LNG.
Di masa kepemimpinan Karen di Pertamina.
Ini memang disebabkan oleh tindak pidana korupsi.
Atau hanya sekedar resiko bisnis semata.
Yang kemudian disebutkan oleh Yusuf Kala.
Pada saat bersaksi 16 Mei yang lalu.
Nah, kalau memang kerugian negara.
Memang ada unsur tindak pidana tentu harus dibuktikan.
Unsur-unsur penyertanya, misalnya.
Kemudian juga adanya intensi.
Suap dan gratifikasi, konflik kepentingan.
Penyalahgunaan SOP dan lain sebagainya.
Kita akan cermati bersama sekali lagi proses.
Atau sidang tuntutan yang saat ini masih dibacakan.
Dan nanti seperti apa keyakinan hakim terkait dengan.
Kita nantikan proses sidang tuntutan yang masih berlangsung.